Bekal biasa saja tentunya tidak menarik untuk anak-anak.
Bento beruang seperti ini adalah salah satu dari sekian banyak kreasi bento yang dapat dibuat untuk mempercantik bekal anak Anda.
Sehingga anak-anak lebih bersemangat saat menghabiskan bekal mereka.
Bikin bento bentuk apa nih?
Bikinnya bentuknya lucu juga gampang, easy juga, bisa belajar juga.
Enak kayaknya.
Di Kids Republic ini, kita akan belajar bagaimana cara membuat dan menghias benteng. Bersama Ibu Irin. Ya.
Ibu udah berapa lama Ibu membuat ini?
Dari tahun
2010. Ibu.
kenapa membuat bento

dan bikinnya ini gampang atau bisa sih
gampang gampang banget jadi kalau udah tahu teknik awalnya tinggal pengembangannya
Kelas tidak hanya diikuti oleh para ibu.
Beberapa bapak juga terlihat antusias mengikuti acara ini.
Modelnya ya, modelnya tuh unik.
Tidak monoton apa namanya kalau cateringan biasa atau gimana.
Dia bisa dibentuk macam-macam boneka atau karakter-karakter yang anak-anak sukai.
Karena bento tergolong cukup mudah, ini sangat membantu juga untuk orang tua.
Terbukti dari yang tadi ada beberapa orang tua yang ikut jadinya karena mendampingi anaknya ikut jadi belajar.
Selain bentuknya lucu, kandungan gizi dalam bento juga bisa diatur.
Untuk pertumbuhan anak.
Syara Mediana, Jakarta.